Bisa berhasil menghadirkan Mas Djarot.
Di wilayahnya Mas Jarot gitu.
Kalau informasinya sih jatuh.
Misalkan harusnya kan dua-duanya.
Yang satu belum diturunkan, kan gitu kan.
Mungkin saat ini diturunkan juga.
Karena foto presiden baru kan masih belum.
Kejengkelan kader mungkin, Mas. Mungkin ya.
Karena Presiden Jokowi ini dianggap.
Kalau berkaitan sama partai itu gampang dimaafkan.
Tapi berkhianat pada konstitusi.
Yang tidak bisa dibenarkan. Ini.
Yang wajib itu kan lambang negara. Ya. Tidak ada, cuman kalau ada wapres nggak ada presiden kan jadi.
Gimana? Itu yang nanti akan diatur di undang-undang. Ya. Itu kan belum ada di undang-undang. Atau jangan-jangan yang baru ketahuan baru yang
Di DPD Sumut, Mas. Ya, nanti Sebentar lagi akan ada berita berikutnya. yang lain belum ketahuan. Lah, ya. karena Mas Hasto sudah mengatakan tidak hanya di Sumut kok, banyak.
Itu ekspresi dari bawah ya. Mungkin ekspresi dari bawah dengan melihat kok tidak bisa kasih teladan ya? Ya. Kok tidak bisa tidak.
Bisa kasih contoh yang baik ya, kan begitu ya. Terutama itu tadi pelanggaran pada konstitusi ya.